Setelah sempat buron, polisi menangkap Samsudin Simbolon, seorang bos produsen minuman keras oplosan di perbatasan Sumatera Selatan, Jambi.
Kepada Detik.com, Kapolda Jawa Barat Irjen Agung Budi Maryoto mengatakan Samsudin Simbolon dibawa ke Bandung Rabu malam.
Samsudin ditangkap Rabu dini hari oleh tim gabungan Polres Bandung dan Ditres Narkoba Polda Jawa Barat di perbatasan Sumatera Selatan Jambi.
Sebelumnya polisi menetapkan Samsudin sebagai buronan kasus miras. Terdapat gazebo. Ia dituding membuat dan mendistribusikan miras oplosan 4
Orang di Kabupaten Bandung tewas usai menenggak miras oplosan gingseng itu.
Status kejadian luar biasa bencana moral pernah ditetapkan di wilayah Kabupaten Bandung setelah puluhan nyawa melayang.
Usai menenggak minuman keras oplosan.
Masih menyisakan tanda tanya besar bagaimana miras racikan ini bisa mudah beredar luas di masyarakat.
Selama sepekan sudah 58 orang meninggal dunia akibat meminum minuman keras oplosan.
Korban meninggal terdapat di beberapa wilayah, termasuk Cianjur, Sukabumi, Ciamis, dan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Jumlah terbanyak berada di kawasan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Total keseluruhan mencapai 222 orang.

Kabupaten Bandung pun menaikkan status kejadian ini menjadi KLB bencana moral sejak 10 April 2016.
KLB itu kejadian luar biasa ya, dampaknya kepada darurat juga. Darurat.
Darurat miras di Kabupaten Bandung ya.
Karena tadi peredaran masih berjalan sampai ke tingkat Ciwidey.
Mental yang harus diperbaiki. Ayo kita mental kita rubah.
Kemudahan akses mendapatkan miras oplosan ini disinyalir menjadi pemicu.
Banyaknya korban yang berjatuhan.
Rumah yang berada di Jalan Bandung Garut ini merupakan tempat menyimpan atau bisa saja memproduksi miras yang diduga mengakibatkan banyak korban di Cicalengka.
Dan saya tidak bisa masuk, tapi tadi saya sempat masuk ke dalam rumah dan melihat ada sebuah bunker yang didesain untuk mengelabui masyarakat bahwa ini adalah rumah biasa.
Padahal sebenarnya ini adalah tempat untuk menyimpan miras tersebut.
Rumah ini banyak dilengkapi kamera pengawas di tiap sudutnya.
Di bagian belakang terdapat gazebo yang digunakan untuk menyamarkan bunker berukuran 25 x 60 meter.
Polda Jawa Barat memastikan rumah ini digunakan sebagai tempat produksi miras dan penyimpanan utama.
Rumah ini dimiliki HM yang sudah ditetapkan sebagai tersangka dan merupakan istri dari SS yang masih buron dan merupakan peracik minuman oplosan yang berbahaya.
Di dalam bunker terbelah menjadi dua bagian. Yang pertama ada satu bagian yang khusus untuk meracik.
Di situ ada exhaust fan-nya, tetapi di luar tidak kelihatan exhaust fan.
Dibuatkan keropongan. Jadi kalau orang melihat itu seolah-olah pembuangan angin. Padahal
Itu exhaust untuk menghindari uap alkohol yang membahayakan. Maka kita.
Modus operandi dari SS adalah miras ini dijual kepada agen sejak Agustus 2017.
Dari agen disebarkan ke kios-kios jualan yang ada.
Arta Bima Aditya, Kabupaten Bandung.